Telah ditetapkan sebagai salah satu tersangka pada kerusuhan lapas narkoba Banceuy Bandung.
Kepala Pengamanan Lembaga Pemasyarakatan Lapas Banceuy diganti.
Ya, posisinya diisi oleh Kepala Keamanan Lembaga Permasyarakatan Cirebon.
Pihak kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat mencopot Kepala Pengamanan Lembaga Pemasyarakatan Lapas Banceuy.
Ia diganti setelah menjadi tersangka tewasnya salah satu narapidana yang mengakibatkan kerusuhan di penjara Banceuy.
Posisi Kepala Pengamanan Bance diganti Kepala Keamanan Rutan Cirebon.
Pergantian ini agar penanganan narapidana di penjara Banceuy bisa berjalan tanpa masalah.
Meski demikian, Kementerian Hukum dan HAM membantah berita bahwa Kepala Lembaga Pemasyarakatan Bance dicopot.
Yang saya tunjuk PLH-nya itu adalah KKP.
Yang saya tunjuk PLH-nya itu KKPLP saya ambil dari Kepala Keamanan Rutan Cirebon.
Karena KKPP yang ditahan supaya cepat pergerakannya, ada yang mendampingi Kalapas, timnya tambah kuat, timnya solid.
Maka saya kemarin saya keluarkan surat perintah, sudah saya tunjuk Kepala Keamanan Rutan Cirebon.
Saya tunjuk menjadi PLH sambil menunggu pejabat yang ditunjuk.
Kepala pengamanan penjara menjadi tersangka bersama tiga sipir lainnya.
Mereka diduga menganiaya Undang Kosim sampai tewas.
Freddy Bangun, Bandung.